Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Political Show. Waalaikumsalam. Tepuk tangan dulu dong buat
Salam restorasi. Hadir di sini. Salam perubahan. Salam perubahan. Kita hari ini pembahasannya cukup menarik. Cukup menarik.
Tadi pembahasannya cukup panas. Kita membahas tentang koalisi perubahan, di mana topiknya.
Adalah maju mundur koalisi Anies. Oh, itu topik yang lagi hangat-hangatnya sekarang nih, Lagi hangat-hangatnya.
Dan jujur bapak-bapak, menurut kami sebagai komika, kita nggak kaget dengan adanya maju mundur koalisi.
Anies. Kenapa tuh, Dok? Karena memang sudah diprediksi sama Syahrini dari dulu, Pak. Oke.
Karena ada lagunya Syahrini, Pak, yang bilang maju mundur Anies, Anies, ya gitu. Ada lagunya begitu. Dan tapi.
Ini Do ya, ternyata bukan cuman Syahrini aja. Ahmad Dhani juga melakukan hal yang sama. Prediksi.
Betul. Oke. Dia membuat lagu untuk Nasdem. Oh, yang mana tuh? Memang salahku yang tak pernah bisa.
Meninggalkan Demokrat untuk bersama.
PKB. Oh, iya. Benar. Benar kan? Betul, karena memang ada beritanya, Pak, kita baca. Katanya Nasdem, Partai Nasdem, silaturahmi.
Ke partai PKB. Oke, ya gue baca tuh beritanya tuh. Ini kita sebagai masyarakat biasa, Pak, kita
Yang jadi penasaran banget adalah bagaimana keadaan grup WhatsApp Koalisi Perubahan. Oh ya.
Pasti ada tuh grup WhatsApp itu. Pasti ada itu. Yang ketua umumnya Pak Surya Paloh kalau nggak salah.
Betul, setelah muncul berita.
Silaturahmi Nasdem ke PKB.
Kira-kira siapa yang duluan?
Nyindir di grup itu.
Menurut lo siapa? Menurut lo siapa?
Demokrat mungkin ngechat duluan.
Dengar-dengar ada yang main ke PKB nih.
Bukannya dulu kita juga cuma silaturahmi.
Koalisi itu harus saling Saling membantu.
Di berita yang gue baca.
PKS ini kadang suka membuat bingung koalisi.
Karena PKS ini sebenarnya ya.
Mereka tuh sudah mendukung Anies sebagai baca pres.
Tapi sampai sekarang.
Belum juga mendeklarasikannya.
Alasannya karena masalah internal. Iya.
Cuma kan kalau gini jatuhnya.
PKS jadi kayak cowok-cowok.
Takut komitmen.
Tapi nggak nembak-nembak nih.
Pas ditanya, "Kenapa kamu gak nembak aku?"
Iya, masalah internal katanya.
Masalah internal.
Apalagi kan Nasdem mintanya.
Katanya tadi tanggal 14 Februari.
Itu alasannya.
Tapi yang jadi cukup menarik juga nih Bapak-bapak.
Penundaan deklarasi Anies ini cukup menarik menurut saya.
Kenapa? Karena banyak banget orang-orang tuh yang kayaknya
Mas kesel banget gitu.
Kenapa ditunda? Kenapa ditunda?
Waktunya kan masih panjang sebenarnya, Pak.
Tidak ada yang memburu-buru sebenarnya.
gak harus buru buru sebenarnya
Deklarasi baca pres ditunda nggak apa-apa.
Yang nggak boleh ditunda itu adalah deklarasi kemerdekaan.
Itu nggak boleh ditunda.
Itu kalau ditunda dulu repot tuh sekarang.
Pak, kapan kita merdeka? Nanti aja.
Kapan merdeka nanti aja.
Mungkin sekarang kita masih ada Belanda, Pak.
Kita nggak tahu, mungkin nanti host acara ini bukan lagi Mbak Rifana Pratiwi.
Tapi Mbak Rifan Persi.
Acara ini udah bukan political show.
Kita nggak tahu kan.
Tapi nih ya, dari semua koalisi yang ada,
Menurut gue yang paling kasihan itu adalah.
Karena Demokrat itu dari berita yang gue baca ya.
Mereka tuh sudah menyetujui bahwa.
AHY itu nggak apa-apa nggak jadi bacawa pres.
Asalkan koalisi ini tetap berjalan.
Udah, ya, sudah santai aja gitu. Udah Santai.
Jadi sampai sekarang belum juga berjalan.
Ini kan jadi agak rumit ya.
Karena di dalam koalisi ini tiap partai punya kepentingan masing-masing.
Nasdem minta kepastian.
Cuma Demokrat doang yang minta ditemenin.
Yang penting jalan aja.
Yang penting jalan aja.
Minta nongkrong sebenarnya mereka.
Kalau gitu terakhir aja dari kita komika-komika.
komika komika wassiarakat indonesia
Sebenarnya banyak banget orang yang punya harapan pada koalisi perubahan.
Tapi terserah mau kapan deklarasi Anies.
Yang pasti kalau udah deklarasi Anies, jangan sampai sekedar janji manis.
Terima kasih. Oke, terima kasih Aldo dan juga Duto, itu yang terakhir.
Sangat menyentil sekali kalau sudah deklarasi.
Itu yang ditagih oleh.
Dan juga teman-teman dari pemilih muda.
Tadi penampilan dari komisi co.
Aldo dan juga Duto.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih sekali kepada para narasumber.
Yang sudah hadir di studio.
Ada Ketua DPP PKB Daniel Johan, Mas.
Mas Daniel, terima kasih.
Kemudian Pak Sugeng Suparwoto.
Ketua DPP Partai Nasdem.
Kemudian Kepala Bakomstra Demokrat.
Bang Herzaki Mahendra.
Dan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa.
Kepala Departemen Politik PKS.
Ada Nabil Ahmad Fauzi yang bergabung secara virtual.
Terima kasih sudah menyempatkan diri.
Dan kita ketemu lagi nanti.
Senin pekan depan jam 23.
Waktu Indonesia Barat.
Kira-kira apa yang akan kita bahas?
Selamat malam, sampai jumpa.